Gak usah dipikirin. Coba periksa isinya.
SIM juga aman.
Waktu kita nemu dompet itu, isinya memang cuma ada KTP sama SIM.
Mawar patroli terus.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Kang Murad bukannya ada koneksi sama geng copet?
Dulu mah ada si Junaidi.
Tapi dia udah lama.

Karyawan saya ada yang kecopetan, diangkot.
Di pasar juga kan kemarin ada yang kecopetan.
Coba Kang Murad cari info.
Siapa tahu Junaidi masih bisa bantu.
Udah dibayar pakai aplikasi ya.
Kamu udah nggak nyopet kan?
Udah lama enggak.
Udah enggak juga.
Ada yang jualan.
Yang perempuan udah nikah.
Satu orang lagi udah lama gak kontak.
Karena nanti kamu bakal ngasih nomor HP saya ke Junaidi.
Ya nggak apa-apa tuh.
Junaidi kan teman kita.
Kalau dia tahu nomor HP saya.
Nanti dia bakal nelpon saya.
Terus nanti dia bakal nasihatin saya.
Saya itu bisa punya keahlian nyopet.
Karena diajarin dia.
Terus sekarang dia ngelarang nyopet.
Itu kan gak bener.
Terus tujuan kamu.
Ngasih tahu sekarang udah punya HP.
Bayar cilok yang barusan saya makan.
Kenapa nggak usah?
Saya sekarang punya uang.
Mana tempat sampah?
Saya permisi dulu.
Saya barusan telpon Junaidi.
Teman-temannya juga udah nggak nyopet.
Ada yang jualan.
Yang perempuan udah nikah.
Satu orang lagi udah lama nggak kontak.
Yang jualan sama udah lama nggak kontak.
Tanyain ke Junaidi.
Temennya yang jualan.
Kita minta keterangan dari dia.
Bekas teman kamu yang jualan namanya siapa?
Memangnya kenapa, Kang?
Kalau temen kamu yang udah lama nggak kontak.
Temen Junaidi yang jualan, namanya Ubed.
Jualan cilok di Jalan Talaga Bodas.
Yang udah lama nggak kontak.
Kita ketemu di Burangrang.
Dekat perapatan ke Telaga Bodas.
Saya berangkat sekarang.
Kamu yakin udah siap ngelawan Didu lagi?
Jangan dibiasain ngeremehin Yayat.
Ada temannya yang waktu itu ngalahin anak buah Kang Raymond.
Nanti dia ngebelain Didu.
Tapi nggak seimbang.
Balas dendamnya nggak jadi?
Saya yang mau balas dendam.
Kok kamu yang gak sabar?
kalau kamu ingin lihat
Langsung. Iya.
Gimana kabarnya dia?
Kalau kamu tahu kabarnya, berarti kamu suka ketemu.
Kapan terakhir kamu ketemu dia?
Dia masih suka nyopet?
Kalau kamu nggak mau jawab, nanti ini saya ratain.
Dia tinggal di mana?
Setahu saya, dia nggak punya tempat tinggal.
Kalau nggak punya tempat tinggal, tidurnya di mana?
Katanya di emperan masjid.
Saya nggak tahu dia benar atau bohong.
Berapa nomor HP-nya?
Masa nggak tahu?
Tadi saya minta, nggak dia kasih.
Dia takut nomornya saya kasih ke orang lain.
Kalau kamu ketemu dia lagi, kasih tahu saya.
Jangan. Ini dompet sama HP-nya.

Terima kasih ya.
Dia tadi kecopetan di angkot.
Aku udah curiga waktu tadi denger Teteh telpon.
Apa yang dicopet?
Isi dompetnya apa aja?
KTP, kartu ATM sama uang.
Berarti Bang Edi belum bisa ngasih dana lagi buat kegiatan Feni sama temennya.
Berarti saya masih belum punya alasan buat nelfon Penny.
Padahal saya tuh udah kangen.
Kamu punya saran nggak?
Kerja, kerja di mana?
Asli dari mana?
Udah lama di Bandung?
Dulu lama di Bandung.
Dari zaman masih sekolah.
Beberapa tahun yang lalu sempat balik ke Sukabumi.
Sekarang balik ke Bandung lagi.
Istri sama anak Bandung atau di Sukabumi?
Saya udah gak ada istri, udah cerai.
Kalau anak belum dikasih.
Kok saya mendadak lapar ya?
Tadi kangen sama Penny, sekarang lapar.
Mungkin karena tadi saya kangen Penny.
Efeknya sekarang jadi lapar.
Dulu kerja apa?
Waktu di Sukabumi, saya coba ternak lele.
Nggak tahu karena nggak bakat, pengetahuan kurang.
Atau mungkin juga karena belum rezekinya. Saya.
Sebelum.

Di Bandung, sebelum sempat balik ke Sukabumi.
Saya jadi calo di terminal.
Kenapa nggak terus jadi calo?
Capek, bosan, atau gimana?
Saya pengen punya kerjaan atau usaha yang lebih baik.
Tapi belum ketemu jalannya.
Kenapa malah kerja di bangunan? Bukannya balik jadi calo lagi?
Kan udah pernah.
Terus sekarang kamu mau apa?
Mau pinjam uang buat makan.
Gak nyopet dulu aja, biar punya uang buat makan.
Saya masih down gara-gara ditodong. Belum pede.
Kamu mau pinjam berapa?
Nanti uang buat modal jualan besok sama ngasih nafkah ke istri jadi minim.
Ya udah, terserah kamu aja.
Ini cukup buat makan.
Terima kasih, Bet.
Saya permisi dulu, mau sholat zuhur.
Katanya dia tadi ada yang nodong, dompet sama HP-nya diambil.
Jadi dia udah gak punya uang lagi.
Iya, makanya dia tadi pinjam uang ke saya buat makan.
Tasik, tasik.
Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
cereban cereban cereban
Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon.
Ledang, ledang, ledang.
HP, biarpun butut, terus sekarang gak punya.
Tadi pagi begitu.
Bangun tidur, saya langsung nyari HP.
Siapa tahu ada message atau apa.
Terus baru ingat kalau HP-nya udah nggak ada.
Beli lagi atuh.
Gak usah yang mahal-mahal.
Yang penting berfungsi.
Memangnya kalau saya beli HP yang mahal kenapa?
Kalau uangnya ada mah.
Ya itu persoalannya.
Gak coba kasbon dulu sama bos kecil?
Tapi juga hutang budi sama dia.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Makan siang dulu, gantian.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu ada 2.000?
Kan nanti ada kembaliannya.
Dompet saya kok nggak ada?
Tadi kamu inget gak dompet kamu masih ada di mana?
Jatuhnya bukan dari tempat kita tadi duduk ke warung.
Tapi dari tempat kita duduk.

Udah, ikhlasin aja.
Yang saya masalahin bukan uangnya.
Kalau nggak punya KTP kan bisa repot.
Kalau nggak ada KTP,
Kan masih bisa pakai SIM.
SIM saya di dompet itu juga.
Ya harus aman atuh.
Kan pedagang setiap hari ngasih uang.
Buat kebersihan sama keamanan.
Ternyata jadi bagian narik iuran sama patroli nggak enak.
Sampai betis rasanya bengkak.
Kan kamu sendiri yang mau tukeran sama Ajun.
Kamu mau tukeran lagi?
Tapi jangan ngeluh lagi muka kamu jadi tambah hitam.
Memangnya masih bisa tambah?
Memangnya segini hitamnya belum maksimal?
Tukeran lagi tugasnya.
Kamu balik lagi.
Di dalam aja.
Saya belum aki-aki.
Wakil komandan. Nyari apa?
Gak ada uangnya.
Ini dompet orang bokek.
Ini dompetnya wakil komandan.
Kalau ketemu, saya gak bakal lesu kayak gini.
Ada yang lain, Komandan?
Dompet paket komandan.
Padahal seharian kita nggak lewat situ.
Kenapa dompet saya bisa ketemu di situ?
Udah, gak usah dipikirin.
Coba periksa isinya.
sim juga aman

uangnya gak ada
Itu isinya.

untungnya berisi nama saja
mereka gak nanya
jadi p feb ya

Saya udah pergi, udah jalan pulang.
Jam segini udah waktunya pulang.
Biar nggak ketemu Saeb lagi.
Saeb udah bawa masalah.
Tadi ada yang nyari dia.
Yang satu saya pernah ketemu.
Nggak tahu tahun kapan.
Gak tahu namanya.
Tapi yang datang sama dia pesen.
Kalau Saeb datang lagi, minta dikasih tahu.
Isinya cuma KTP sama kartu ATM.
Gak ada uangnya?
Kamu gak ada ongkos buat nanti pulang?
Tapi nanti mau pulang bareng Cemumun.
Yaudah kalau gitu.
Kalau boleh besok saya izin dulu.
Mau ngurus KTP sama kartu ATM yang hilang.